Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Mahkamah Konstitusi memutuskan menteri tak perlu mundur dari kabinet.
Jika hendak mencalonkan diri sebagai capres atau cawapres di pemilu 2024.
Menteri hanya perlu meminta persetujuan dan izin Presiden Jokowi.
Aturan menteri boleh nyapres tanpa mundur.
Berpotensi memicu konflik kepentingan dan penyalahgunaan wewenang.
Serta tidak etis.
Menteri maju nyapres boleh saja.
Tetapi semestinya mundur sukarela demi mengutamakan kepentingan publik.
Nah, malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu.
Dari yang paling ujung ada tenaga ahli utama KSP Bang Ali Mutar Ngabalin.
Terima kasih. Jauh datang dari istana.
Untuk bisa ke rumah kami di Political Show.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Selamat malam, Mas Ferry. Selamat malam, Rifana.
Terima kasih sudah hadir.
Ada Mbak Bivitri Susanti.
Pakar Hukum Tata Negara. Selamat malam, Mbak Bibip.
Dan Direktur Lingkar Madani.
Nih bareng sama Bang Rey sebagai perwakilan masyarakat sipil. Selamat malam, Bang Rey. Selamat malam. Dan bergabung juga seperti biasa.
Melalui sambungan virtual.
Senat Mahasiswa FISIP Universitas Mustopo.
Teman-teman dari Mustopo.
Terima kasih sudah bergabung.
Nanti boleh bertanya dan juga mengkritik mungkin ya.
Kebijakan kebijakan dari presiden.
Karena di sini ada penyaluran.
Bang Ali Muhtar Ngabalin.
Selamat malam teman-teman.
Oke, nanti boleh tanya ya.
Langsung saja kita akan mulai.
Saya mau ke Mas Ferry.
Mas Ferry, tanggapan dari Partai Gerindra.
Setelah adanya putusan MK yang membolehkan.
Bahwa menteri maju capres.
Cawapres tanpa perlu mundur.
Ya, itu karena merupakan keputusan.
Yang diajukan oleh masyarakat.
Jadi ya kita hormati keputusan.
Mahkamah Konstitusi tersebut dan sebenarnya memang.
Bagi kami sebenarnya kan juga.
Merupakan hak konstitusional bahwa.
Atau dicalonkan oleh partai atau gabungan partai politik.
Itu merupakan hak konstitusional.
Tetapi kita juga mengetahui.
Waktu yang apa namanya berkaitan.
Dengan tugas dan tanggung jawab.
Menteri atau pejabat setingkat menteri itu.
Memang harus dibatasi oleh.
Karena itu memang sebenarnya.
Ini keputusan yang.
Sebenarnya sepenuhnya bergantung.
Pada keputusan presiden.
Karena usernya kan sebenarnya presiden.
Kalau konteksnya sekarang menteri ini.
Presiden menganggap bahwa.
Yang bersangkutan kalau mau mencalonkan.
Atau dicalonkan itu tidak mengganggu.
Jadi Gerindra bahagia ya Pak Prabowo atau Pak Sandi nggak perlu mundur kalau mau maju dalam Pilpres 2024.
Jadi memang akhirnya.
Berpulang kepada presiden.
Apakah memang perlu cuti atau segala macam.
Tapi misalkan presiden menganggap bahwa.
Atau mengajukan cuti.
Profesionalitasnya bisa dilakukan.
Dan tidak ganggu kinerja menurut saya sih.
Penafsiran dan tanggapan kami.
Terhadap keputusan Mahkamah Konstitusi.
Meskipun izin dan juga persetujuannya datang dari presiden.
Tapi kesadaran dari Gerindra sendiri.
Nanti terhadap kader-kadernya.
Terutama yang menteri Pak Prabowo dan juga Pak Sandi.
Lebih baik ya mereka cuti saja gitu ya.
Ya, itu tergantung juga.
Lihat karena kan sebenarnya.
Tergantung dari presidennya.
Misalkan melakukan kegiatan.
Yang kemudian dirasakan harus.
Itu ya mungkin.
Misalnya menteri yang bersangkutan bisa.
Kemudian presiden mempunyai pertimbangan bisa.
Yang mau maju capres kan Pak Prabowo sama.
Bang Sandi kok.
Yang menjalani double job itu bukan presiden.
Kan bisa juga gini. Yang.
Misalnya Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan.
Meskipun oleh Mahkamah Konstitusi.
Tidak harus mundur, tapi.
Misalkan menggunakan waktu-waktu yang.
Memang tidak mengganggu jadwal.
Jabatan beliau sebagai Menteri Pertahanan kan juga.
Jadi soal double job nanti saya akan tanya soal profesionalitas.
nanti saya akan tanya saya mau ke mbak bibip
Mbak Bibip, keputusan MK menurut Mbak Bibip.
Bagaimana melihatnya? Ini sudah sejalan dengan
Suara publik atau memang.
Sangat disayangkan bertentangan dengan
Kepentingan publik dan suara publik, Mbak Bibip.
Sebenarnya tidak sejalan ya.
Karena saya kira kita punya masalah.
Besar di soal etik dan juga.
Habitus politik kita yang sebenarnya belum matang.
Bahkan sampai ada komika yang
Ngasih tutorial mundur karena kita.
Belum terbiasa soal mundur-mundur itu.
Nah, tapi begini yang harus dipahami juga.
Sebenarnya putusan 68 2022 itu.
Memang sudah banyak.
Termasuk pimpinan DPR misalnya.
Mbak Puan nanti juga nyalon.
Kemudian Pak Ganjar.
Karena gubernur, wakil gubernur, bupati,
Wakil bupati, semuanya itu.
Sudah ada di pasal 170.
Kemudian MK menambahkan menteri.
Atau pejabat setingkat menteri.
Nah, tapi saya kira lepas dari menteri.
Itu ya saya kira kecuali.
Memang sebaiknya diberikan.
Jalan atau dipaksa.
Untuk cuti paling tidak.
Karena kita akan berbicara soal.
Tidak hanya penggunaan fasilitas, tapi juga.
Penggunaan pengaruh. Dan ini yang luar biasa.
Besar di Indonesia sekarang begitu ya.
Jadi saya kira mestinya.
Mahkamah Konstitusi tidak membuka peluang.
Menyerahkan keputusan ini.
Pada orangnya sendiri ataupun kepada presiden.
Harus dipaksa melalui aturan main.
dan itu sangat biasa dalam sebuah negara yang luar matang
Sebetulnya harus cuti begitu ya.
Dalam keputusan MK-nya, tapi kan dalam keputusan MK-nya.
Tidak ada paksaan seperti itu.
Tidak ada, dan sebenarnya itu.
Berangkatnya dari undang-undangnya.
Seperti saya katakan tadi, putusan.
MK-nya itu sendiri memasukkan menteri.
Tapi sebelumnya itu satu deretan.
Jabatan itu di pasal 170.
Memang sudah ada.
Jadi patut juga kita menyalahkan.
Politisi yang membuat Undang-Undang 7 2017 itu.
Karena memang sudah ada di situ.
Oke, politisi adalah anggota partai politik.
Yang punya ketua umum yang ketua umumnya.
Punya jabatan di kabinet berkepentingan.
Untuk maju dalam kontestasi pilpres.
Soal etika mundur ya, tapi Bang Ali.
Para menteri yang duduk di kabinet.
Yang berpotensi untuk maju capres cawapres.
Tanpa perlu mundur. Menurut Anda,
Menurut istana tidak akan mengganggu.
Kerja presiden ya?
Kalau dengar dari pernyataan presiden.
Bagi para menteri.
Apakah dia calon presiden?
Apakah dia calon wakil presiden?
Yang diprioritaskan adalah.
Bagaimana kinerjanya kan.
Jelas itu materinya.
Kan selama ini juga.
Berjalan biasa saja.
Tinggal nanti dilihat dalam dua hal.
Apakah dalam tugas dan kewenangannya itu.
Kemudian mengabaikan tugas-tugas.
Kemudian yang kedua yang tingkat.
Kekhawatiran kita itu apakah.
Dengan jabatannya sebagai menteri.
Atau setingkat menteri itu kemudian.
Itu yang penting untuk kita.
Semua harus amati.
Dan penting untuk kita semua harus melakukan.
Kontrol itu tidak saja.
Bapak-bapak dari partai.
Atau kami dari istana atau Mbak Yu.
Yang ahli ini dengan.
Mas Ray yang pengamat ini.
Tapi kita semua punya tanggung jawab.
Karena kita harus memajukan demokrasi ini yang baik.
Jangan juga nanti para menteri.
Atau setingkat menteri itu kemudian.
Mengkapitalisasikan pangkat dan jabatannya.
Saya kira itu tidak.
Tapi tidak ada kekhawatiran ya.
Di istana bahwa para menteri ini.
Yang rangkap jabatan ataupun.
Bekerja dua kaki ini akan mengganggu kinerja presiden.
Jangan pakai istilah dua kaki.
Masa nggak punya kekhawatiran bahwa
Kinerja pemerintahan akan terganggu.
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Semua sistemnya ada. SOP-nya ada.
Sistem operasionalnya ada.
Kontrol, mekanisme kontrolnya ada.
Kalau hari ini kemudian.
Mereka adalah tokoh-tokoh kader-kader.
Difungsikan, dipakai untuk kepentingan publik.
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Mekanisme kontrolnya terbuka loh.
Baik, tapi tadi survei indikator.
Menunjukkan ada penurunan kepuasan terhadap
Kinerja presiden, kinerja pemerintah.
Kalau itu kan.
Itu kan sudah biasa.
Naik, turun, nyelam.
Sampai dalam kolam-kolam renang semua sudah biasa.
Jadi siap juga kalau misalnya nanti.
Makanya Rifana, sejak awal keputusan presiden.
Kapan waktu datang deh ke KSP.
Nanti lihat bagaimana mekanisme evaluasi.
Kontrol yang dibuat oleh Pak Muldoko.
Itu jelas itu barang.
Bang Rey, tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Kalau menurut Bang Ali.
Jika para menteri yang akan maju capres.
Cawapres tidak perlu mundur.
Tidak akan mengganggu kinerja presiden.
tidak ada yang perlu dikhawatirkan
Ya khawatir dong kalau misalnya ada empat menteri yang kemudian ikut kampanye.
Dan kampanye itu berlangsung sampai 70 hari lebih.
Dan satu hari pun mereka.
Sebetulnya nggak off dalam kampanye.
Artinya lebih dari 3 bulan.
Menteri menteri ini nggak bekerja.
Menjadi tim kampanye.
Bukan untuk pertama kali.
Saya udah berkali-kali.
Dan saya dulu waktu Prabowo Hatta.
Saya itu mengatur jadwal.
Tapi Pak Prabowo bukan menteri pada saat itu Pak Harto.
Mengundurkan diri.
Seluruh perangkatnya itu adalah orang-orang yang aktif bekerja.
Makanya kami atur pada waktu itu.
Hari Kamis atau Jumat malam.
Dia mulai bekerja.
Jumat, Sabtu, Minggu, Senin pagi dia sudah ada di ruang.
Jadi Jumat Sabtu Minggu kampanye. Tidak ada yang tidak bisa di Republik.
Ini tidak ada yang tidak bisa.
semua mekanisme bisa diatur
Memang nggak ada yang nggak bisa.
Om dua menteri aja nggak mau mundur.
Padahal nggak aktif, nggak bisa kok di Indonesia ini.
Apa yang nggak bisa?
Ini persoalannya kan bukan soal bisa nggak bisa.
Persoalannya apakah itu rasional?
Apakah itu etis?
Apakah itu efisien?
Tapi kalau soal bisa nggak bisa ya.
Lawan Pak Jokowi jadi kawan Pak Jokowi di pemerintah aja juga bisa di Republik.
Ketua umum Anda bisa menjalankan.
Tadi kampanye hanya Jumat, Sabtu, Minggu.
Kemudian Senin sudah kembali lagi bekerja.
Ini kan kampanyenya pendek sekali.
Kemudian bisa membagi waktu pada kenyataannya kan akan sulit.
Ya, saya rasa kan kalau.
Dari sekarang November.
Sampai dengan penetapan secara definitif.
Itu kan masih bulan apa?
Kemudian baru jadwal kampanyenya.
Jadi yang apa namanya bisa dilakukan.
Oleh seorang kandidat.
Ketika apa yang bersangkutan jadi menteri dengan.
Misalnya dari sekarang sampai dengan Oktober.
Kan bisa secara profesional.
Antara melakukan fungsi sebagai menteri.
Tapi juga bisa melakukan.
Kegiatan yang tidak kemudian menggunakan waktu.
Dan fasilitas yang ada.
Kalau itu kan kita nggak bicara.
Kita ini kan bicara.
Sejak yang bersangkutan ditetapkan sebagai.
Kalau sekarang bacalek.
Nggak bisa kita apa apain.
Karena ketentuan yang disebut dengan masa kampanye itu yang 70.
Hari itu. Jadi kalau dari
Nggak dihitung karena tidak termasuk dalam kategori yang.
Posisi menteri-menterinya Pak Jokowi ini agak krusial ya.
Menko Perekonomian Pak Erlangga Hartarto.
Kemudian Menteri Pertahanan Pak Prabowo.
Menteri BUMN Pak Erick Thohir.
Menparekraf Pak Sandiaga Uno.
Empat menteri ini kan posisinya cukup penting.
Dalam sistem ketatanegaraan kita.
Dalam sistem pemerintahan kita.
Ini bagaimana kalau misalnya nanti.
Mereka-mereka ini cuti, posisinya terbengkalai.
Mestinya begini, kita harus tambahi juga.
Karena boleh jadi dari sekian menteri ini.
Ada yang ikut jadi caleg lagi.
Dia akan kampanye juga.
Atau mereka akan dipergunakan juga jasanya oleh partai politik.
Untuk ikut kampanye.
Kepada presiden dan wakil presiden.
Jadi sebetulnya kalau dilihat komposisi.
Dilibatkan dalam kampanye nanti pada.
Karena menteri maju caleg pun tidak perlu mundur ya.
Kalau Tidak perlu mundur sama seperti 2000. Tidak perlu mundur.
Dan saya kira kita juga harus perhatikan.
Soalnya itu bukan sekedar.
Jadi dan untuk mengontrol, katakanlah misalnya begini.
Oke, kita mau memastikan.
Bahwa hanya Jumat, Sabtu, Minggu.
Untuk kampanye dan lain sebagainya.
Tapi siapa yang bisa memastikan?
Siapa yang bisa memisahkan?
Kapasitas pengaruhnya sebagai menteri.
Untuk melakukan kampanye dengan.
Apa yang dia kerjakan sebagai menteri.
Itu nanti kita bahas lebih dalam tuh.
Segmen berikutnya. Soal bagaimana mereka di kabinet.
Kalau misalnya semuanya maju capres cawapres.
Cuti, ini chaosnya akan seperti apa tuh?
Nanti kabinetnya Pak Jokowi, pemerintahnya Pak Jokowi.
Dari 4 dari 35 saja.
Itu saja sebenarnya akan membuat kabinet.
Nanti jalannya tidak akan sempurna.
Jangan lupa Menhan itu juga.
Salah satu dari triumvirat.
Jadi posisinya juga sebenarnya walaupun.
Nggak ada yang lebih tinggi ya dibanding yang lain.
Tapi dia memegang posisi yang sangat penting.
Nah, jadi saya kira tentu saja akan
Sangat terjadi kekacauan dalam pelaksanaan.
Oke, Bang Ali, akan terjadi kekacauan ini akan.
Pincang kabinetnya Pak Jokowi kalau misalnya.
Menteri-menterinya pada maju capres cawapres.
Nggak perlu mundur, tapi hanya cuti.
Terus kemudian yang lainnya pada maju caleg.
Nggak perlu mundur juga gimana?
Menteri itu kan pertama jabatan politik.
Yang kedua adalah tugas-tugas tentang.
Dia punya dirjen, dia punya segala macam.
Jadi dikasih aja ke dirjennya. Semua aturan itu sudah ada di kementerian. Kalau kayak gitu nggak usah ada menterinya.
Kementerian itu tugas manajemen.
Bagaimana kemampuan leadershipnya.
Dia mampu memanage.
Kan itu tugas kerjanya itu.
Karena mekanisme semua ada.
Anggarannya sudah ada.
Dirjennya ada, deputinya ada.
Apa yang susah dengan kerja kerja begitu?
Kita aja seperti baru mau pemilu.
Pertama kali di republik ini.
Oke, tapi kalau berkaca pada pemilu-pemilu sebelumnya.
Gak ada mungkin kacau.
Berkaca kepada yang lalu-lalu itu.
2014 Pak Hatta Rajasa mundur loh.
Dari posisi menteri, terus ada beberapa.
Juga menterinya Pak SBY yang waktu itu.
Ya baca regulasinya yang kemarin dengan yang sekarang.
Kalau dipakai dengan regulasi kemarin.
Tentu bicaranya seperti Rifana tadi.
Tapi kan kita bicara dengan regulasi yang sekarang.
Apakah mereka tidak punya hak demokrasi?
Dalam menentukan masa depan Republik Indonesia.
Itu orang orang terbaik loh.
Oke, tapi rakyat juga punya hak demokrasi.
Karena itulah tadi saya bilang, karena itu tadi saya bilang, Rifana.
Ada kekhawatiran kita terhadap.
Bagaimana mereka mengkapitalisasikan.
Pangkat dan jabatannya.
Untuk mempengaruhi tadi, mempengaruhi orang.
Itulah mekanisme kontrolnya.
Karena kita mau Indonesia ini.
Bagus ke depan. Jadi kabinet nggak akan terganggu ya?
Ini kan sebetulnya.
Kalau sekarang ini terserah kepada presiden.
Kalau presiden merasa nggak terganggu ya sudah.
Ya kan kira-kira gitu.
Ini dari dulu saya suka ini Rai ini karena cerdas dia.
Apakah target target presiden akan tercapai atau tidak?
Dan apakah presiden akan membiarkan ketidaktercapaian itu?
Itu pertanyaan kan.
Yang kedua, apakah efektif juga kepada capres capres ini?
Kalau tetap mereka jadi menteri.
Belum tentu efektif dibandingkan misalnya dengan.
Capres yang sama sekali tidak anggota menteri kan.
Mereka bebas dia ke mana mana.
Ketemu dengan siapa siapa.
Lah menteri ini cuma 3 hari kampanye.
Tapi 3 hari kampanye mau jadi presiden. Gimana logikanya?
Kalau kita lihat semua ya.
Hampir di semua survei mengatakan.
Salah satu yang paling memungkinkan orang memilih.
Dia merasa dekat dengan yang bersangkutan.
Berarti semakin sering blusukan.
Semakin sering ketemu orang, semakin dekat dengan orang.
Semakin banyak bertemu dengan orang.
Mendengar mereka, berbicara kepada mereka.
Potensi Anda dipilih makin baik.
Nah, ini cuma 3 hari mau jadi presiden.
Jadi nggak efektif, Mas Ferry.
Kalau cuma 3 hari doang nggak bisa.
Ketua umum Anda jadi capres.
Orang-orang public figure.
Orang-orang terkenal di republik ini.
Gua jawab deh, Fer, gua jawab. Oke.
Tapi itu tidak menghilangkan kewajiban mereka.
Bukan soal kewajiban. Bukan.
Itu betul. Orang-orang ini kan bukan baru jatuh dari planet Mars.
Dia kan sudah public figure, dia.
Tokoh nasional ada di republik ini.
Dengan tugas mereka tiap hari.
Dari ujung Sabang sampai Merauke.
Timur, barat, semua sudah mereka datang.
Jadi kalau kampanye itu dalam rangka
Rakyat membutuhkan komitmen mereka.
Oke, Bang Ferry dijawab dulu. Kalau 3 hari aja emang bisa itu?
Dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote.
Ya nggak bisa. Oke.
Tapi sekarang kalau lihat.
Kembali ke soal keputusan.
Mahkamah Konstitusi ini memang punya.
Konsekuensi bahwa masyarakat.
Tugasnya menjadi lebih berat.
Kenapa masyarakat jadi dirugikan?
Bukan, dia harus ikut berperan.
Kandidat ini yang.
Kemudian oleh keputusan Mahkamah.
Konstitusi ini bisa kemudian.
Tidak harus mengundurkan diri.
Untuk tidak menggunakan waktu dan.
Itu konsekuensinya itu.
Kita bicara soal keputusan Mahkamah Konstitusi yang sudah keluar nih.
Kemudian menyesuaikan dengan keputusan.
Mahkamah Konstitusi itu.
Jadi saya rasa sih gitulah.
Dari empat juga kan nggak semuanya empat juga.
Tadi yang disebut Rifana itu.
Keputusannya kan belum tutup 4.
Jadi nggak Tiga maksudnya. Bisa dua.
Bisa satu juga.
Jadi sebenarnya Udah dieliminasi.
Calonnya sama Mas Ferry. Amat juga, Rifana.
Sebetulnya kan apakah.
Apakah cuma satu misalnya.
Itu diskusi kita lepas dari soal itu dulu.
Yang kita mau mengatakan itu kalau misalnya ada menteri.
Satu atau dua.
Yang tidak dapat optimal mengerjakan tugas tugasnya.
Selama masa kampanye.
Apakah yang lebih baik tetap menjadi menteri?
Atau sebaiknya tidak.
Itu pertanyaannya kan.
Lalu kita mendiskusikannya dengan mengatakan.
Ada dua caranya.
Cara pertama adalah presiden menggantikannya.
Karena dalam asumsi kita tidak akan efektif.
Betapapun yang mengatakan bisa, bisa, bisa gitu ya.
Sementara presiden sudah berulang kali juga mengatakan.
Waktu para menteri ini pun.
Mengerjakan tugas tugas mereka.
Presidennya ngeluh kok.
Ada kontradiksi berarti.
Iya, apalagi kalau cuma 4 hari dari 7 hari.
presiden udah ngeluh berkali kali

Undang satu waktu nanti deh.
Apa besok, apa minggu depan.
Saya mau bilang bahwa di setrumnya.
KSP itu bisa kita lihat dengan jelas.
Tentang mekanisme kerja atau.
Tingkat kepuasan kerja para menteri.
Bagaimana mekanisme kontrolnya?
Bagaimana mengevaluasi terhadap program-program.
Strategis nasional. Ini tadi yang.
Bapak Rai menyebutkan tadi.
Ada para menteri.
Atau bagaimana tugas-tugas kerjanya.
Yang dibuat unit kerja presiden.
Untuk bisa mengevaluasi terkait dengan.
Jadi tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Dalam posisi ini.
Oke, tidak ada yang perlu dikhawatirkan, tapi Presiden
Bolak balik mengingatkan menterinya untuk fokus.
Saya akan masuk ke lebih dalam soal abuse of power.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu jangan kemana mana
Tetap bersama kami di Political Show.